Relawan Sahabat Ganjar atau SAGA.
Menggelar kegiatan workshop.
Tari Gending Sriwijaya di Kabupaten Banyuasin.
Sumatera Selatan pada Minggu 19 Maret.
Kegiatan ini digelar sebagai bentuk
Kepedulian sahabat Ganjar terhadap
Kekayaan budaya khas Indonesia. Relawan Sahabat Ganjar atau Saga pada hari Minggu menggelar kegiatan workshop Tari Gending Sriwijaya di Kecamatan Talang Kelapa, Kabupaten Banyuasin, Sumatera Selatan.
Kegiatan senam sehat bersama.
Yang diikuti dengan antusias oleh warga setempat.
Kalau antusias sangat, sangat meriah. Harapannya dengan mengadakan kegiatan senam bersama ini agar masyarakat Banyuasin sehat, bisa bersilaturahmi bersama sahabat.
Dan untuk memperkenalkan Ganjar di tahun 2024.
Supaya masyarakat membulatkan suara.
Untuk memilih Ganjar di tahun 2024.
Workshop Tari Gending Sriwijaya digelar.
Sebagai bentuk kepedulian sahabat Ganjar.
Terhadap kekayaan budaya khas Indonesia.
Gending Sriwijaya memiliki arti.
Irama Kerajaan Sriwijaya.
Yang melukiskan kegembiraan para gadis Sumatera Selatan.
Saat menerima tamu kerajaan dalam bentuk tarian.
Kesenian tersebut bisa disaksikan oleh masyarakat.
Di berbagai acara.
Dan perhelatan budaya nasional.
Salah seorang warga.
Menyebut acara yang diadakan oleh sahabat Ganjar ini.
Hari ini ikut kegiatan Tari Gending Sriwijaya.
Yang diadakan oleh Sahabat Ganjar.
Kegiatannya sangat bagus.
Dan sangat berkesan.
Dan semoga apa yang dilaksanakan pada hari ini.
Dapat bermanfaat bagi kita semua.
Acara tersebut turut dimeriahkan.
Dengan pembagian puluhan door prize.
Bagi peserta yang hadir.
Kegiatan yang digelar oleh sahabat Ganjar ini diharapkan.
Bisa memenangkan suara untuk Ganjar Pranowo.